Mulai diberlakukannya perpindahan TV analog ke digital.
Transmedia membagikan puluhan ribu set top box gratis kepada masyarakat.
Set top box adalah alat khusus penangkap sinyal TV digital.
Di Provinsi Aceh, Transmedia mengalokasikan 23.000 set top box.
Kepada warga prasejahtera yang sudah diverifikasi oleh Kementerian Sosial.
Pembagian set-top box tahap pertama ini sudah dilakukan sepekan terakhir di Kota Banda Aceh.
Selain itu, kru Transmedia sekaligus memasang STB pada TV.
Agar warga dapat langsung menikmati layanan TV digital.
Dengan keunggulan gambar dan suara yang lebih jernih dibanding TV analog.
Transmedia adalah bagian dari CT Corp yang menaungi CNN Indonesia.